Itu keputusan kamu.
Saya pasti dukung.
Kalau memang kamu gak rela.
Kamu tinggal bilang ke mamanya Nino.
Saya yakin Mama Nino pasti nggak akan maksa kok.
Sangat-sangat bersalah sama kamu, sama Rena.
Tapi Mama yakin kalau dia itu benar-benar udah nyesal.
Dan sekarang juga Nino kan udah kena karmanya.
Keadaan Nino sekarang sangat-sangat kasihan liatnya.
Dia itu merasa kalau dia itu udah gak berguna.
Mama minta supaya kalian bisa ngertiin masalah Nino ya.
Karena mama lihat setiap kali.
Mama atau papa bicarain masalah Rena.
Dia baru bisa senyum.
Pokoknya apa pun yang hubungannya sama Rena.
Dia benar bahagia, Andin.
Dan kita semua janji akan.
Akan tepatin komitmen kami sama Al sama kamu.
Kami gak akan bilang ke Rena.
Siapa Nino sebenarnya.
Ini permintaan yang cukup berat buat aku.
Mungkin aku butuh waktu untuk memikirkan masalah ini ya, Ma.
Mama ngerti sekali.
Mama cuma berharap.
Bisa mengizinkan dan.
Hati baik kalian akan.
Memberi peluang untuk Nino ketemu Rena.
Teganya kamu minta seperti itu pada Andin, Karina.
Sungguh keterlaluan kamu.
Saya yakin Mama Nino pasti nggak akan maksa.
Marah-marah. Nanti aku akan bilang ke dia. Aku cuma gak mau kalau Mas Nino masuk sedalam itu ke dalam kehidupannya Reina.
Aku antar Rena sekolah.
Ya udah kalau gitu.
Jangan capek-capek ya.
Saya berangkat kantor dulu ya.
Dihabisin makanannya ya.
Tadi belum habis.
Sebagai tukang ojek, abang ini sangat berdedikasi banget.
Iya, adem, Bang, di sini.
Gua kan udah bisa nongkrong di mana aja, Bang.
Kan gue udah.
Keren gak tuh, Bang?
Sini, sarapan bareng.
Iya, Pak Bos.
Tolong buka gerbangnya.
Al, ini aku udah di rumah sakit.
Dan aku tadi juga udah cek.
Hari ini ada praktek dokter Gunardi.
Dan aku juga udah daftarin Tante Rosa.
Mulai dari jam 10 ya.
Anak mama udah rapi.
Sini sini, Ren.
Masaknya banyak gini.
Pokoknya sekarang kamu cobain dulu nih masakannya.
aku udah pernah
Iya.
Iya beneran, Ma.
Ini enak banget sih, Ma.
Udah kayak masakan restoran.
Ayo sekarang kamu jujur sama mama.
Kamu udah deket ya sama dia?
Aku sama Catherine gak deket, Ma.
Ini buktinya dia kirim.
Masakan sebanyak ini buat kamu loh, Ren.
Dia cuma mau kirim.
Makanan aja, Ma.
Kamu tuh yang peka dong jadi laki-laki.
Ini tuh kode dari
Seorang perempuan kalau dia kirim.
Masakan sebanyak ini.
Masa kamu gak paham juga, Ren?
Enggak lah, Ma. Orang Catherine aja.
Bilang kalau ini cuma hubungan.
Profesional aja mah, hubungan kerja.
Gak ada kode apa apa kok.
Aduh Ren, kamu itu jangan.